Selanjutnya marilah kita simak bersama.
Sambutan Presiden Republik Indonesia.
Dilanjutkan dengan prosesi.
Memutar mock-up kunci.
Dilanjutkan dengan penandatanganan prasasti.
Sebagai tanda peresmian.
Hunian Milenial untuk Indonesia.
Kita akan hitung mundur bersama-sama.
Ini disiapkan untuk
Kalau mereka beli.
Bonusnya dapat kereta api.
Bangun tidur, mandi langsung.
Ke kereta api.
Kita semuanya tidak tergantung.
Dengan kendaraan kendaraan pribadi.
Dengan mobil yang memacetkan.
Utamanya di Jabodetabek.